Ya, setelah sempat tertunda akibat pandemi, Pekan Olahraga Nasional atau PON ke-20 akhirnya resmi digelar pada 2 hingga 15 Oktober 2021 di Papua.
Terdapat banyak venue yang tersebar di empat kota yang ada di bumi Cendrawasih. Berikut ulasannya.
Kebanggaan dan kebahagiaan tersendiri, akhirnya Bumi Cendrawasih menggelar pesta olahraga terbesar di tanah air ini.
Ada 37 cabang olahraga yang akan dipertandingkan dan diikuti 7.039 atlet dari seluruh Indonesia.
Tentunya kita akan melihat para atlet harapan tanah air akan saling bersaing untuk menjadi yang terbaik di setiap cabang yang digelutinya.
Dan selanjutnya ini ada 37 cabang olahraga dengan 56 disiplin pertandingan tersebut yang akan dihelat di 4 kota dan kabupaten.
Yakni kota Jayapura.
Kabupaten Jayapura, Kabupaten Mimika, dan Kabupaten Merauke.
Total ada 40 venue atau lokasi pertandingan di keempat kota dan kabupaten tersebut.
Kita ke kota Jayapura terlebih dahulu.
Di ibu kota Papua, ini terdapat 16 venue atau lokasi pertandingan yang akan menggelar 15 cabang olahraga.
Di antaranya venue Gor Cendrawasih untuk cabur tinju dan venue auditorium Unicen.
Uncen untuk angkat besi. Nah,
Sebagai salah satu olahraga paling populer di Indonesia, cabor bulu tangkis yang juga akan digelar di Kota Jayapura tentunya akan mendapat atensi lebih besar dari masyarakat.
Bulu tangkis akan digelar di venue Gor Waringin Kota Praja.
Oke, kita bergeser sedikit, kita ke Kabupaten Jayapura ini.
Di wilayah inilah berdiri Stadion Lukas Enembe yang akan menjadi lokasi pembukaan dan penutupan PON ke-20 Papua.
Di Kabupaten Jayapura tersebar 14 venue pertandingan yang akan mempertandingkan 14 cabang olahraga.
Namun untuk cabur sepak bola tidak digelar di Stadion Lukas NMB, melainkan akan digelar di Stadion Barnabas Yowe.
Nah, untuk venue Istora Papua Bangkit akan menggelar cabor senam artistik, senam ritmik, dan aerobik.
Sedangkan venue arena akuatik akan menghelat cabur renang loncat indah dan juga polo air.
Oke, kini kita ke Kabupaten Mimika.
Di wilayah yang beribu kota Timika ini terdapat 9 venue pertandingan.
Dari 9 venue tersebut, untuk cabur atletik akan dilaksanakan di venue Mimika Sports Center.
Lalu Gor Basket MSC akan menjadi venue cabur bola basket.
Sementara panjat tebing akan dipertandingkan di arena panjat tebing SP2.
Dan terakhir ini kita menuju Kabupaten Merauke yang merupakan kabupaten terluas di Papua bahkan di Indonesia.
Di Merauke ini terdapat 5 venue pertandingan yang akan menggelar 6 cabor untuk PON ke-20 Papua ini.
Di antaranya adalah ada Gor Koni Hetsai yang akan menjadi venue untuk cabor wushu dan gulat.
Stadion Kaplakai Merauke menjadi venue untuk sepak bola putri dan arena balap motor di distrik Tanah Miring akan digunakan untuk lokasi pertandingan bermotor.
Perlu diketahui, tampilan beberapa venue untuk pertandingan PON ke-20 Papua ini sangatlah megah.
Bahkan tidak kalah megah dibandingkan venue di negara maju sekalipun.
Patutlah kita berbangga diri ya.
Namun yang terpenting adalah kita harus terus bekerja sama agar penyelenggaraan PON ke-20 Papua bisa berjalan sukses.